Usai melakukan safari politik di Bali, Sandiaga Uno menghadiri acara Agrinex Expo.
Yang dilaksanakan di Jakarta Convention Center, Senayan, Minggu sore.
Dalam kesempatan ini, Sandi memaparkan sejumlah isu terkait ekonomi dalam sektor agribisnis.
Datang sekitar pukul 3 sore waktu Indonesia Barat, Sandiaga disambut oleh para masyarakat.
Yang sudah menunggu di acara Indonesia International Agribusiness Expo yang ke-12.
Setelah berkeliling dan melihat seluruh stand yang ada di dalam acara ini,
Sandiaga diberi kesempatan menutup acara ini sebagai keynote speaker.
Dengan menyampaikan sejumlah paparan terkait isu ekonomi di Indonesia.
Ia berharap kaum milenial harus memiliki peran penting dalam mengembangkan sektor agribisnis di Indonesia.
Dengan kreativitas dan inovasi.
Hari ini kita melihat bagaimana milenial sangat antusias untuk bergabung.
Inovasi-inovasi terbaru di bidang agribisnis.
Ini merupakan satu perkembangan yang sangat baik ya.
Bahwa milenial yang selama ini tidak tertarik kepada sektor pertanian.
Tapi kita bisa lihat mereka sangat antusias.